Ke informasi lain, seperti presiden sebelumnya, negara bakal menghadiahi rumah untuk Presiden Joko Widodo yang akan diberikan saat masa purna tugas nanti.
Lokasi pembangunan rumah negara itu berada di wilayah Kecamatan Colomadu, Karanganyar.
Berlokasi di Jalan Adi Sucipto, tak jauh dari Bandara Adi Sumarmo, di sinilah lokasi dibangunnya rumah hadiah negara itu.
Menurut Camat Colomadu, rumah ini bakal dibangun di atas lahan seluas 3.000 hingga 6.000 meter persegi.
Pemberian rumah bagi presiden sendiri diatur dalam Peraturan Presiden tentang Pengadaan dan Standar Rumah bagi mantan presiden dan atau mantan wakil presiden RI.
Juga agak surprise, kaget kita sampaikan ke warga, warga juga surprise, banyak yang merasa bangga.
Dan semoga ini benar-benar beliau nanti tinggal di wilayah Kecamatan Colomadu.